Sih nuduh aku kayak gitu terus? Mbak, aku bukannya sembarangan nuduh, tapi aku punya bukti. Bukti? Bukti? Ya udah, kalau gitu Mama ceritain dongeng lagi ya tentang nenek sihir di kursi roda. Mau nggak? Nggak mau, Ma, nggak mau. Sita nggak mau dengar cerita itu. Loh, kenapa sayang? Nggak mau, soalnya Sita nggak mau takut sama Mama Dewi. Cerita itu tuh bikin Sita takut sama Mama Dewi. Sita nggak mau, Ma, soalnya Mama Dewi itu baik orangnya. Oh, ya udah. Kalau gitu Mama Lila ceritain yang lain aja ya. Iya, Ma. Mama.
sampai jumpa di video selanjutnya
Bisa-bisa Sita direbut sama Dewi. Dan aku harus pikirin cara lain. Ya. Lara, Lara. Tahu nggak, Lara? Akhirnya Om
Gustaf seneng. Alhamdulillah kamu udah bisa keluar dari rumah sakit. Ibu. Ibu mana? Lara kangen. Ya. Lara, Om punya kejutan buat kamu. Ayo, sini ikut, ikut. Sini, sini, ayo, ayo, ayo. Ayo. Sini, nih. Tuh, nih, coba.
Om Gustaf khusus sewain angkot ini buat Lara.
Supaya Lara pulangnya enak.
Nggak desek-desekan sama penumpang yang lain.
Ya, Lara seneng kan?
Lara jangan sedih dong.
Kalau Lara sedih.
Sekarang kan Om Gustaf mau ngajak.
Mau ngajak Lara ke rumah.
Tempat ibu tinggal.
Nanti Lara di sana bisa ketemu sama ibu.
Lara masih mau ketemu sama ibu kan?
Nah, gitu dong.
Kalau gitu sekarang nggak usah sedih lagi ya.
Itu baru Lara.
Sekarang Om Gustaf gendong ya.
Iya, palanya awas.
Sita, Sita tunggu Mama. Lara lepas.
Kita pulang aja yuk ke rumah Om Gustaf. Ya.
Lara dibawa sama Kang Gustaf.
Aduh, si Akang.
Mendingan kita samperin aja yuk ke rumahnya.
Makasih ya, Sus.
Gak ada suara mah dari dalam.
Apa orangnya lagi tidur ya?
Ya mungkin aja kali ya, lagi tidur.
Ini pintunya nggak dikunci.
Mbak, kita coba masuk aja ya.
Kok nggak ada ya?
Atau mungkin Lara udah dibawa pulang ke rumahnya Mbak.
Bisa aja kan?
Iya sih, bisa jadi.
Ya udah, ke sana aja ya.
Kok di sini ada pakaian perempuan ya?
Lara ini anak Akang, Wi.
Benar-benar anak Akang.
Kalau Lara ini emang anaknya Akang.
Terus ibunya di mana?
ada yang bisa bergantung
Udah lama gak ketemu.

Ibunya Lara itu orang kampung sebelah.
Ibunya aja nggak bertanggung jawab.
Dia kabur begitu aja begitu Lara lahir.
Kang Gustaf tinggal sama siapa ya?
Kok di sapu tangan ini ada tulisan Lila ya?
Kamu tuh ngomongin apa sih, Wi? Aku tuh heran sama kamu, kok nggak ada habis-habisnya sih?
Nuduh aku kayak gitu terus? Mbak, aku bukannya sembarangan nuduh, tapi aku punya bukti. Bukti?
Bukti apa? Ini, Mbak, sapu tangan ini. Aku nemuin ini di lemarinya Kang Gustaf. Ini barang-barang.
Mamanya Lara. Dan di sini ada tulisan namanya Mbak Lila. Lihat. Aduh, sembunyi di bawah meja sambil
Ini sulit dipercaya. Jadi anaknya Lila idiot. Mbak, Dewi mohon, Mbak ngaku aja. Bukan buat siapa-siapa.
Tapi buat Lara. Kasihan Lara, nggak ada yang mengakui dia. Kamu tuh keterlaluan ya, Wi.
Keterlaluan banget kamu nuduh kayak gini. Mbak, ini buktinya sapu tangan ini tuh Mbak Lila.
Lila, ini buktinya. Sapu tangan ini. Kapan kamu pernah lihat aku punya sapu tangan seperti ini?
Ini di tempatnya Gustaf. Siapa tahu dia yang nyulam sendiri nama aku di sapu.
Ini. Kamu lupa ya, Wi? Dia tuh kan tergila-gila banget sama aku. Tapi Mbak, Atau
Mungkin juga ada orang yang gak suka sama aku. Terus sengaja nyulam nama aku di sapu tangan ini.
Karena terusik dengan keberadaanku di rumah ini. Mbak, aku nggak mungkin sengaja fitnah Mbak. Kok Mbak Lila nuduh aku
Seperti itu sih?
Wi, aku kan nggak ada nuduh kamu. Nyebut nama kamu aja aku nggak ada. Kok kamu merasa tersindir?
Nah, sekarang semuanya lihat kan? Semuanya tahu. Coba pikir, omonganku apa omongan Dewi yang benar?